Iko Uwais, Chelsea Islan, Julie Estelle ini bercerita tentang seorang dokter muda yang dengan sabar merawat pria yang lupa ingatan bernama Ismael. Coba kalau kamu bisa jawab aku. Mungkin kamu bisa jelasin sedikit tentang dirimu.
Adegan romantis serta baku hantam tentunya yang ada dalam film ini sukses membawa Headshot diapresiasi di berbagai festival. Di mana kamu tinggal? Apakah kamu disayangi seseorang?
Di antaranya sebut saja Toronto Film Festival dan Le Tranche Festival di Paris, serta nantinya dijadwalkan juga akan tayang di sederet festival film. Apa yang kamu lakukan untuk bertahan hidup?
Ishmael, siapa kamu sebenarnya?
Kalau Anda sudah lihat sedikit cuplikannya, deg-degan, tapi juga campur penasaran, kayak naik roller coaster mungkin.
Daripada penasaran, saya ajak.
Anda langsung kita ngobrol dengan Chelsea Islan, ada Iko Uwais dan juga ada Mas Kimo.
Selamat datang semuanya.
Ini hari ini aman ya, nggak akan ada yang dibanting-banting ya.
Ntar sutradara.
Aduh.
Itu yang baru. Kita ke Iko dulu deh.
Dari mulai Merantau, ada juga The Raid.
Ini kayaknya emang suka banget atau emang udah dipatenin.
Harus pokoknya di film-film action gitu.
Biar mindset orang Iko Uwais gitu.
Ya. Iya, film action. Sejauh ini sih mau coba drama, cuman belum bisa ya.
Masih kayak action, jadinya masih nyaman di sini dan tetap membangun budaya Indonesia pencak silat.
Mudah-mudahan ya seterusnya lah di Asian.
Boleh diceritain deh, di Headshot ini Iko berperan sebagai Ismael.
Terus habis itu mungkin secara singkatnya seperti apa, Chelsea juga, ke Iko dulu.
Saya sebagai Ismail.
Seorang anak muda yang sedikit lupa ingatan bisa dibilang karena ada sebuah luka di kepalanya.
Dan diselamatkan oleh Pak Romli yang diperankan oleh Pak Yayu Undru.
Dan dirawat oleh dokter muda yang bernama Chelsea Islan.
Coba itunya di pasti fotonya Chelsea semua ini ya. Yang di sama.
Chelsea Islan yang apa perannya sebagai Aileen.
Kalau peran aku di film Headshot sebagai Aileen.
Aileen adalah dokter muda dan dia bisa dibilang baru lulus dari kuliah gitu.
Jadi dia dikirim pergi ke pulau itu sebagai kayak tugas koas gitu.
Tugas kedokteran gitu.
Dan di pulau itu sendiri dia bekerja di rumah sakit dan bertemu dengan Ishmael di rumah sakit.
Jadi dia yang merawat Ismail selama 2 bulan karena Ismail hilang ingatan untuk 2 bulan.
Oke, jadi ada apa bumbu-bumbu cinta begitu.
Mau film apa?
Kayaknya nggak lengkap kalau ada bumbu-bumbu percintaannya, dramanya.
Ya, karena yang nulis itu Timo dan kita juga melihat kalau film action kalau misalnya terlalu keras juga kayaknya kurang apa ya.
Kurang bisa dibilang harus ada balance-nya lah gitu.
Balance-nya mungkin kita masukin Chelsea Islan di sini sebagai ya sedikit ada love interest-nya lah.
Baru pertama kali terlibat di film action, gimana pengalamannya?
Ikut dibanting-banting juga?
Ketagihan kayaknya.
oh dia ketagihan
Seru banget.
Kalau misalnya ada tawaran lagi aku mau. Ini serius seru kan?
dia nunggu calling an
It's really fun dan memang ini kan pengalaman pertama aku di film action kan. Dan memang di film ini sendiri kita udah latihan juga.
Buat safety, buat bagaimana reaksi misalnya ditampar, dipukul atau ditendang.
Jadi memang sebelum kita mulai syuting juga kita latihan sekitar 3 minggu sama Mas Iko Uwais sama Uwais team juga.
Jadi di Cempaka Putih terus kayak latihannya di matras, dipukul, ditendang.
Terus bener-bener emang harus bener-bener jatuh dan emang ada safety ininya kan, gerakan-gerakan.
Be very useful ya untuk perempuan ya pasti ya.
Jadi kita bisa kayak self reflect juga.
Dan di sana juga dapat sambutan apresiasi yang sangat-sangat bagus untuk Headshot ini.
Boleh diceritain ketika di Toronto seperti apa?
Karena saya dapat bocorannya, sutradaranya James Bond, Marc Forster juga sangat surprise dan sangat mengapresiasi loh film ini. Luar biasa. Ya, waktu itu kita.
Our first time gitu ya.
Mendirect sebuah film action, jadi kita nervousnya gila-gilaan banget karena.
Definitely kita represent Indonesia dengan film yang udah ada setara The Raid gitu.
Kita nervous banget, termasuk semualah. Mungkin kalau Iko enggak, Iko karena udah beberapa kali.
Ya. Jadi dia udah tahu outcome-nya gitu kan.
Cuman ternyata setelah film itu selesai, pertama kali diputar film itu waktu mulai.
Mereka ternyata semangat dan bereaksi sekali dengan apa pun adegan-adegan action yang kita tampilkan gitu loh.
Jadi di situ kerasa deh tuh maksudnya kepuasan itu gitu.
Jadi mereka sangat senang dan juga terakhir mereka juga puas dan review yang ada yang keluar setelah festival penayangan perdana kita itu cukup positif.
Best momennya apa sih buat Chelsea sama Iko selama menjalani proses?

Trailernya tuh kayaknya aduh, darah, banting, darah, banting.
Apa? Kamu pernah kena banting beneran atau kena pukul beneran? Iya. Oh,
Mungkin best momennya aku itu.
Mungkin best momennya itu pas aku ingat banget ada. Mardi yang
Ada satu adegan, sebenarnya ada dua adegan.
Jadi satu adegan itu yang di bus itu yang aku ditampar sampai lima kali.
Dan itu tamparnya beneran.
Dan itu harus real karena memang harus sampai kacamatanya kelempar. Aku inget banget. Jadi kayak
Tapi kayak itu seru banget.
Ditampar ya?
Baru ada wanita cantik yang seru ditampar.
Terus ada satu adegan lagi yang memang itu adegan paling ekstrim aku sih untuk di film ini gitu. Jadi.
Sama Mas Mardi, jadi itu beneran emang kayak harus kena tembok terus jatuh dan segalanya gitu. Oke.
Untuk Iko apa best best moment, best scene-nya? Semuanya best moment buat saya. Kalau dia kayaknya udah tahan banting soalnya ya. Setiap hari soalnya dia. Hah? Setiap hari. Dia setiap hari dia selalu ada on set.
Pokoknya kalau nggak dibanting, nggak dipukul, nggak digebukin, Kimo Timo kayaknya nggak suka. Jadi ya. Lu harus digebukin. Kalau nggak ada darah.
Juga enggak ini ya. Kurang. Oke. Di Indonesia baru akan diputar Desember nanti ya. Desember tanggal 8. Desember, tapi apa?
Gaungnya sudah mulai terasa, banyak juga sudah viral dibicarakan masyarakat Indonesia, bahkan.
Juga sampai ke luar negeri. Harapannya deh untuk Chelsea dan juga Iko, Chelsea dulu. Semoga banyak.
Penontonnya, semoga bisa tembus box office dan pastinya Berharap agar sukses dan mendoakan yang Amin, amin.
Terbaik pastinya. Semoga Headshot diterima oleh masyarakat dengan secara positif.
Juga. Karena lima kali tamparan itu harus worth it. Harus worth it. Harus worth it. Nggak boleh lima kali tamparan itu. Oke, Iko. Ya.
Mudah-mudahan film action Indonesia lebih bertambah lagi ya, lebih positif lagi dan lebih.
Berkreasi lagi. Mungkin sineas film Indonesia juga semakin pinter ya, bagaimana untuk cara membuat.
Film action yang tidak sebetulnya pastinya udah apa, nggak mudah, nggak sebentar ya, Mas. Nggak.
Nggak murah gitu kan. Penuh kerja keras juga. Jadi penuh kerja keras. Penuh kerja keras.
Tidak yang dibilang oke, syuting langsung jadi cuma 2 minggu, 3 minggu gitu udah selesai. Action kita lebih.
Spesifik. Effortnya tinggi. Ya, pastinya. Mudah-mudahan nggak di luar nggak di dalam lebih positif lah. Oke.
Terima kasih atas kehadiran di Showbiz News kali ini Chelsea, Iko, sukses untuk karirnya.
Tentunya ke depannya. Lalu juga ada Mas Kim, sampaikan salam juga untuk Timo. Mudah-mudahan.
Headshot ini apa ya, bisa mendapatkan sambutan apresiasi yang bagus tidak hanya oleh masyarakat.
Tapi juga Indonesia itu yang terpenting.